Dualisme Kamar Dagang dan Industri terus berlanjut.
Setelah Jakarta, kini giliran Kadin Jatim versi Usman Sapta mendeklarasikan diri.
Dengan deklarasi ini sekaligus menjadi tandingan bagi Kadin Jatim.
Yang saat ini diketahui diketuai oleh Lanyalla Mataliti.
Di saat Ketua Kadin Jatim Lanyala Mataliti tengah menjalani proses hukum.
Selasa sore, Kamar Dagang dan Industri Jatim versi Usman Sabta.
Deklarasikan diri di kantor Jalan Jambangan Kebon Agung, Surabaya.
Kadin Jatim tandingan ini diketuai oleh pengusaha Basa Alim Tualeka.
Yang disahkan pada Musyawarah Provinsi Kadin Jatim di Batu Malang 19 September 2016 kemarin.
Dalam deklarasinya, Kadin Jatim versi Usman Sabta ini memiliki visi misi.
Guna merangsang investor untuk pertumbuhan ekonomi di Jawa Timur.
Sementara terkait dualisme dengan Kadin Jatim.
Yang diketuai oleh Lanyala Mataliti, Basa Alim Tualeka enggan berkomentar.
Perpecahan di tubuh Kadin sendiri sudah terjadi sejak era Suryo.

Itu muncul Kadin Tandingan yang didirikan Usman Sabta.
Dari dualisme Kadin di pusat tersebut, kini sudah merembet hingga ke Jawa Timur.
Wahyu Pratama, Surabaya.